Proyek hadiah dari Putra Mahkota Uni Emirat Arab Sheikh Muhammad bin Zayed Al Nahyan.
Untuk Presiden Joko Widodo ini ditargetkan selesai pada Agustus 2020.
Saat meninjau pembangunan masjid di Kelurahan Gilingan, Banjarsari, Solo pada Senin.
Crown Prince Court, pemerintah Uni Emirat Arab Mohammed Ali Rashed Said Al-Dhaheri menegaskan.
Proyek ini diusahakan berjalan sesuai dengan jadwal.
Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka yang mendampingi peninjauan tersebut berharap
Keberadaan replika Grand Mosque Sheikh Zayed di Abu Dhabi ini bisa berdampak positif.
Terhadap aktivitas ekonomi warga Solo.
Apalagi tempat ibadah seluas 8.000 meter persegi itu akan dikembangkan.
Menjadi destinasi wisata religi.
Pembangunan Masjid Raya ini diharapkan bisa mempererat hubungan Uni Emirat Arab.
Dengan pemerintah Indonesia.